jangan lupa like share dan subscribe channel ini untuk dapat info terbaru dari kami
Baik sekarang Bapak ngaku aja. Sebelum hasil tesnya keluar. Bilang kalau semua itu nggak benar.
Bilang kalau ayah saya nggak mungkin melakukan hal itu.
Cepat Om bilang sama mereka, cepat.
Bener kan, Ma?
Ternyata si Zahira itu emang anak haramnya Tante Aini dan bapaknya si Amira.
Aku anak haramnya Mama dan Om Ihsan.
Kita udah pernah bahas ini sebelumnya.
Dan Mama juga bilang sama aku kalau aku ini benar-benar anaknya Papa.
Kamu tanya aja tuh sama orang pincang ini.
Dia sendiri kok yang ngomong.
Mendingan sekarang kamu tanya aja.
Apa itu benar?
Tolong Bapak jujur dengan saya.
Dan mama saya nggak mungkin berselingkuh dengan laki-laki lain, Pak.
Ternyata Bapak Pincang ini sekarang menjadi bisu.
Gak ada masalah kalau dia tidak mau berbicara.
Nanti hasil tes DNA-nya Zahira.
Ini adalah sampel rambutnya Prabu Wijaya.
Nanti akan kita cocokkan.
Apakah benar-benar sama dengan hasil tes DNA-nya Zahira?
Kalau ternyata nggak sama, akan kebongkar semua kebusukan si Aini perempuan murahan itu.
Yang ternyata selama ini sudah membohongin kita.
Lebih baik aku sembunyi saja di sini.
Pasti mereka nggak akan nyari sampai ke sini.
Aku yakin banget, Ma.
Pasti orang pincang itu masuk ke sini.
Aku yakin banget.
Kamar jenazah.
Tadi mereka lihat aku masuk.
Mereka nggak boleh sampai nemuin aku di sini.
apasih kalau bisa
kembali sampai pertemuan
Mesya, kamu yakin si pincang itu masuk ke sini?
Aku jadi gak yakin, Ma.
Mendingan sekarang kita keluar aja yuk, Ma.
Mama takut sekali.
Akhirnya mereka pergi.
Untung mereka tidak menemukan aku.
Brengsek, orang itu berhasil kabur lagi.
Dan aku semakin yakin kalau orang pincang.
Itu tahu sesuatu.
Mama juga yakin.
Makanya dia nggak mau ketahuan.
Kalau Zahira itu adalah anaknya si Iksan.
Sampai soal urusan lab aja.
Selalu dicegah sama dia.
Bukti rambut papa aja dibawa kabur lagi sama dia.
Tolong udahin dong tuduhan ini semua.
Ayah saya nggak mungkin melakukan hal seburuk itu.
Itu sama sekali nggak mungkin.
Aku ini anaknya papa.
Bukan anaknya ayahnya Amira.
Papa sendiri kalau itu juga ngomong kayak gitu, Ma.
Gak usah sok sedih kayak gitu.
Sekarang mana buktinya?
Kalau lo itu anak papa.
Malah justru kita kan yang punya bukti kalau lo itu bukan anak kandung papa.
Dan orang pincang itu kabur dan ketakutan sambil bawa sampel rambut Papa.
Tapi tenang aja.
Aku bawa sisirnya Papa.
Dan di sini masih ada sisa-sisa rambut Papa.
Untung tadi aku bawa.
Mama bangga sekali sama kamu.
Luar biasa, kita harus cepat ke lab.
Sebelum ada yang mencegahnya.
Pasti sekarang kalian lagi ketakutan.
Karena sebentar lagi, kenyataan yang sebenarnya akan terbongkar.
Kita nggak takut.
Tes ini memang harus diselesaikan hari ini juga.
Biar kesalahpahamannya bisa cepat selesai.
Karena saya yakin banget.
Ayah saya nggak mungkin melakukan hal seburuk itu.
Aku tuh capek dituduh terus kayak gini, Ma.
Dan aku akan mengizinkan mama dan kakak untuk meneruskan tes DNA tersebut.
Karena aku yakin kalau aku ini anaknya papa, bukan anaknya ayahnya Amira.
Ini adalah sampel rambut suami saya.
Nanti Bapak cek apakah cocok dengan hasil tes DNA-nya Zahira.
Tolong jelasin pada aku, Amira.
Apa yang sebenarnya terjadi.
Kenapa Pak Wisnu mengambil sampel DNA papa aku?
Aku juga gak begitu ngerti sih, Ra.
Yang jelas tadi tuh Om Wisnu datang.
Dan dia ngelarang banget kamu buat ikut tes DNA itu.
Terus dia juga bilang kalau kamu bukan anak Pak Prabu.
Terus tiba-tiba Tante Malena datang.
Dia malah bilang kalau kamu itu anak mama kamu sama ayah aku.
Tapi itu nggak mungkin, Amira.
Itu sama sekali nggak mungkin.
Mama aku bukan orang yang kayak gitu, tahu gak sih, Amira?
Iya, Ra, iya aku tahu kok, aku ngerti banget.
Ayahku juga bukan orang yang kayak gitu.
kan sebentar lagi hasil dna nya keluar
Nani keluar.
kamu jangan nangis lagi ya
Setelah kalian tahu kalau ternyata kalian itu satu bapak,
Kalian langsung jadi akrab ya?
Pakai peluk-pelukan segala lagi.
Sampel rambut papa yang udah dicocokin sama tes DNA lo.
Sebentar lagi akan keluar.
Dan hasilnya menunjukkan kalau lo emang bukan anak kandung papa.
Kan dari kemarin Mama sudah bilang kalau Zahira itu memang bukan anak Papa.
Dari wajah ibunya, itu tipe-tipe wanita penggoda suami orang.
Kerjaannya tuh apa sih? Cuma ngurusin orang miskin dan gembel.
Cukup, Ma. Udah, Ma. Cukup.
Oke, kita tunggu aja hasil tes DNA-nya seperti apa.
Paling-paling akan terbukti bahwa kamu memang bukan anak papa.
Setelah itu, mama kamu akan didepak, diusir dari rumah.
Kita lihat aja. Apakah Papa masih bisa sayang dengan Mama?
Yang ternyata mama kamu itu sudah melahirkan anak perselingkuhan dengan laki-laki lain.
Emang serasi banget ya, Mah?
Yang satu gembel.
Dan yang satu lagi anak haram.